Tim Putri Indonusa berhasil mempertahankan gelar juara Liga Basket Mahasiswa.
Setelah Kamis malam mengalahkan tim putri Universitas Negeri Jakarta.
Sementara itu tim Putra Seti Bakti Pembangunan menjadi yang terbaik.
setelah mengalahkan perbanas institut dengan skor lima puluh satu empat puluh enam
Kamis sore, Liga Bola Basket Mahasiswa Jakarta 2016 menggelar partai puncaknya.
Tim putri Universitas Esa Unggul bertemu dengan Universitas Negeri Jakarta.
Tim Putri Esa Unggul yang diperkuat beberapa pemain WIBL dan tim PON DKI lalu.
Sangat mendominasi permainan.
Sejak awal kuarter, tim yang dimotori Kadek Pratita Cita memperagakan permainan cepat.
Pertandingan pun berkesudahan 61-38 untuk tim Esa Unggul.
Gelar pemain terbaik turnamen diraih oleh Kadek Pratita Cita.
Sementara itu di bagian putra tim Institut Perbanas Jakarta.
Melawan musuh bebuyutannya Setia Bakti Pembangunan.
Di awal pertandingan, tim Setia BP sempat membuat repot tim Perbanas Jakarta.
richtar hingga setiap pertandingan setiap pertandingan yang diperkuat delapan ratus vaksin
YBP yang diperkuat pemain nasional Adi Pratama.
Bermain sangat kompak.
di paru pertandingan setiai bp unggul empat belas dua puluh sembilan
di partai pertandingan setiap pertandingan yang diperkuat preferred qb

Di paruh kedua.
Pertandingan, Perbanas merubah strategi dan berhasil meredam forward dari Setia BP.
perbanas sempat mendekatkan jarak menjadi empat puluh lima empat puluh enam
Di sisa 2 menit terakhir, Setia BP bermain lebih sabar dan berhasil membuat tim Perbanas melakukan banyak kesalahan sendiri.
Pertandingan pun berakhir dengan skor 51-46 untuk Setia BP.
Kuncinya tadi menang sih defense.
Sama kita terakhir-terakhir tenang.
Awal-awal emang sempat nggak beres, tapi alhamdulillah kita bisa tenang sampai terakhir, alhamdulillah. Setia Bakti.
Pembangunan berhasil menjuarai Liga Basket Indonesia dan Adi Pratama menjadi pemain terbaik kejuaraan.
Randy Putrama, Jakarta.